Kalau saya jawab tidak, nanti akan dibilang memangnya ditawarin.
Saja dulu, setiap ada kesempatan untuk meneruskan gagasan perubahan, kita teruskan.
Tapi yang tidak kalah penting teman-teman, catatan MK kemarin terkait dengan pelaksanaan pemilu dan pilpres.
Jangan lewat dari pembicaraan di sini.
Jangan sampai media juga melupakan itu.
Kenapa? Akhirnya nanti berulang terus tiap pemilu.
Karena kita sama-sama melupakan semua hal-hal yang seharusnya dikoreksi.
Saya titip pada teman-teman, jaga agenda itu supaya mutu demokrasi kita lebih baik.
Tapi kalau terus-menerus kita hanya membicarakan tentang bagi-bagi kewenangan.
Tanpa memikirkan koreksi atas praktek pemilu dan pilpres.
Bagaimana demokrasi kita akan bisa lebih baik?
Jadi kita lihat aja misalnya dalam percakapan di sini.
Adalah soal siapa ditugasin jabatan apa.
Kualitas demokrasi kita itu sangat ditentukan oleh praktek pemilu dan pilpres.
Jadi itu sebenarnya saya katakan dari sejak di KPU.
Kita menghormati bernegara sambil kita sampaikan semua catatan hakim MK harus jadi bahan koreksi.
Dan kami berharap DPR besok dan pemerintahan yang terbentuk nanti membawa agenda itu.
Untuk dijadikan sebagai bahan penyusunan undang-undang. Ya.
Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV dan media streaming lainnya.